Yang hari ini terjadi pengurangan subsidi daripada harganya kan, ini bukan harga. Yang kedua itu kalau harga.
dari karya karya yang terlalu banyak
Bahwa BBM itu yang hari ini terjadi kan pengurangan subsidi.
Daripada harganya kan, jadi bukan masalah.

Yang kedua, tentu kalau harga BBM menurun.
Yang saya sudah sampaikan ya pasti ada terjadi koreksi harga.
Tapi kan pembelian BBM itu bukan hari ini turun, besok barangnya. Langsung.
Ada kan kita membeli dalam 3-4 bulan.
Jadi mesti ada yang namanya harga di equilibriumnya.